Sejak 31 Mei 2021, kasus harian COVID-19 di DKI mencapai angka 1.000.
Angka ini menjadi kewaspadaan warga dan tim Satgas DKI tentang pentingnya menekan laju penularan virus corona.
Untuk informasi lebih lanjut, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Siva Maulida.
Siva, selamat siang.
Kasus COVID-19 di DKI Jakarta melonjak pasca Idul Fitri. Berdasarkan pemantauan Anda,
Bagaimana kemudian kesadaran warga DKI untuk menegakkan protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran COVID-19?
Elvira dan pemirsa, sejak pagi tadi kami sudah memulai begitu ikut memantau bagaimana protokol kesehatan yang diterapkan oleh warga masyarakat DKI Jakarta khususnya di tempat-tempat rawan begitu.
Tadi pagi kami melihat atau
Menengok salah satu pasar kaget ya yang ada di wilayah Jakarta Selatan.
Di pagi tadi kami memantau masih cukup banyak, Elvira, yang tidak begitu menerapkan protokol kesehatan, khususnya adalah pemakaian masker.
Nah, abainya pemakaian masker ini tadi kami melihat khususnya atau mayoritas ini dilakukan atau diabaikan oleh para penjual.
Dan jika dilihat kasat mata tadi Elvira,
Para penjual ini memang sudah lansia ataupun merupakan usia yang rentan begitu terpapar COVID-19.
Selain itu tadi di tempat tersebut kami tidak menjumpai begitu satgas yang memang melihat ataupun memantau tertibnya warga ataupun para penjual dan pembeli ini dalam penerapan protokol kesehatan.
Namun setelah dari tempat tersebut kami beranjak ke lokasi lain, yakni di daerah Jakarta Timur.
Dan di tempat tersebut ini sudah ada begitu Elvira, Satpol PP DKI Jakarta yang pada saat tadi sekitar pukul 10 pagi ya waktu Indonesia Barat.
Ini mereka sudah mulai melakukan giat harian penertiban penggunaan masker oleh masyarakat DKI Jakarta.
Nah, dari pantauan Satpol PP DKI Jakarta tadi dari sekitar pukul 10 hingga pukul 11 siang.
Ini tadi ada.
Sekitar 20 orang warga DKI Jakarta yang melintas di jalan tersebut dan di sekitar lokasi Satpol PP melakukan giat yang kedapatan tidak menggunakan masker.
Nah, hal ini langsung ditindak ataupun diimbau oleh Satpol PP yang bertugas kepada masyarakat yang tidak menggunakan masker, didekati, diimbau untuk mengingatkan penggunaan masker.
Dan selain itu juga para pelanggar ini diminta.
Untuk melakukan sanksi administrasi ataupun sanksi sosial di tempat secara langsung.
Tadi kami melihat memang tidak ada yang memilih untuk melakukan denda administrasi sebesar 250.000.
Namun mereka lebih memilih untuk melaksanakan sanksi sosial, yaitu dengan hukuman ataupun sanksi menyapu jalan di sekitar lokasi tersebut.
Nah, ini memang sudah sesuai ya Elvira dan pemirsa dengan peraturan gubernur.
Selama penegakan protokol kesehatan selama pandemi COVID-19 di DKI Jakarta.
Melihat sendiri kasus aktif ataupun penambahan kasus harian di DKI Jakarta ini memang lumayan mengkhawatirkan.
Namun di minggu-minggu terakhir ini angka tersebut sudah mulai turun kembali.
Di mana kita lihat di tanggal 30 Mei memang kasus harian ini mencapai 1.016 kasus.
Dan setelah 31 Mei, kemudian 1 hingga 3 Juni kemarin, angka kasus harian penambahan COVID-19 di DKI Jakarta ini menurun.
Ada di sekitar angka 500 hingga 700 kasus perharinya, Elvira.
Sementara itu, selain kasus penambahan harian yang patut diperhatikan ataupun diantisipasi oleh Pemprov DKI Jakarta adalah adanya kasus aktif.
Kasus aktif ini merupakan kasus.
Ataupun pasien yang masih dirawat di rumah sakit di DKI Jakarta ataupun pasien yang masih melakukan isolasi secara mandiri.
Nah, angkanya sendiri Elvira per 3 Juni kemarin, kasus aktif di DKI Jakarta ini sudah ada di angka 10.800 lebih yang kasus aktif di DKI Jakarta.
Namun dari Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Kesehatannya dari Widyastuti ini mengklaim bahwa memang angka ini.
Tidak terlalu mengkhawatirkan ataupun bukan lonjakan yang berarti jika dibandingkan, Elvira, dengan penambahan kasus di pasca Idul Fitri tahun 2020 lalu.
Di mana tahun 2020 lalu penambahan ataupun kasus aktif di DKI Jakarta ini bisa mencapai lebih dari 30.000 kasus.
Nah, ini memang walaupun angka ini tahun ini dinilai tidak begitu tinggi ataupun lonjakannya tidak.
Begitu berarti, tapi dari Pemprov DKI Jakarta terus mengantisipasi dan terus melakukan penanganan pandemi COVID-19 di pasca ataupun sebelum Idul Fitri kemarin.
Elvira, nah harapannya memang setelah ini dan 2 pekan ke depan masih menjadi waktu yang serius untuk dipantau baik oleh pemerintah maupun warga masyarakat secara mandiri.
Agar nantinya lonjakan.
Kasus COVID-19 di DKI Jakarta tidak akan membahayakan dan terlalu tersebar secara masif.
Baik, Siva Maulida, terima kasih.
Informasi Anda untuk CNN Indonesia News Hour.